Jelang pelaksanaan KTT ASEAN ke-42 di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur,
Menkominfo Johnny Plate bersama Kepala Staf Kepresidenan meninjau kesiapan sejumlah hotel.
Yang menjadi venue pertemuan para kepala negara anggota ASEAN.
Kepala Staf Kepresidenan Muldoko menyebutkan tiga hotel yang akan menjadi pusat penyelenggaraan rapat.
Para kepala negara dan delegasi pada KTT ASEAN Summit nanti sudah disiapkan secara maksimal.
Pertama di Merora, Hotel Merora, berikutnya Hotel Bintang, dan ini Hotel Alana. Ayana.
Tiga titik ini menjadi pusat kegiatan yang telah disiapkan.
Dan saya pikir berbagai evaluasi yang telah kita lakukan menjadi masukan untuk perbaikan yang ada di sini.
Yang semakin, mestinya semakin optimum ya.
Dan semuanya kita.
Lihat sudah persiapkan.
Tidak menunggu waktu.
Rombongan juga meninjau Hotel Bintang Flores yang akan dijadikan pusat media center.
Bagi para jurnalis yang akan meliput kegiatan KTT ASEAN 9 hingga 11 Mei mendatang.
Menkominfo menyebut media center sudah didukung dengan penyediaan teknologi infrastruktur digital telekomunikasi yang memadai.
Dari sisi persiapan-persiapan media sudah hampir rampung semuanya.
Juga didukung dengan
Teknologi dan infrastruktur digital telekomunikasi yang memadai.
Ya, kita harapkan nanti betul-betul bisa mentransmisikan broadcast seluruh acara-acara kita dengan baik.
Sehingga masyarakat dapat mengerti, memahami, dan mengambil manfaat darinya.
Arfi Magung, Labuan Bajo, Kabupaten Manggarai Barat, NTT.